Indonesia Update kami awali dari Arab Saudi di tengah kecaman dari negara-negara Barat.
Arab Saudi tetap menggelar pertemuan tingkat tinggi Lembaga Keuangan Investasi Internasional di Riyadh selama 3 mulai Selasa ini.
Ratusan bankir dan pemimpin perusahaan global diperkirakan akan tetap menghadiri acara yang dijuluki Davos in the Desert ini.
Melalui acara ini, Saudi ingin mengajak para investor global untuk membantu mengurangi ketergantungan Arab Saudi pada minyak bumi.
Acara ini juga digelar di tengah kecaman internasional atas dugaan keterlibatan Kerajaan Arab Saudi terhadap pembunuhan jurnalis Washington Post Jamal Khashoggi di Istanbul, Turki pada 2 Oktober lalu.
Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan menolak pernyataan kerajaan Arab Saudi yang menyebut meninggalnya jurnalis Jamal Khashoggi akibat pembicaraan yang berubah menjadi panas.
Erdogan menyebut terbunuhnya Khashoggi merupakan sebuah tindakan yang keji yang telah direncanakan.
Berpidato di hadapan Parlemen Turki pada Selasa waktu setempat, Erdogan merinci tentang kasus terbunuhnya Khashoggi di konsulat Arab Saudi pada 2 Oktober lalu.
Ia mengatakan Arab Saudi memberi izin kepada pihak keamanan Turki masuk ke konsulatnya di Istanbul.
Hanya setelah pemberitaan tersebar di berbagai media global.
Erdogan menambahkan bahwa pemerintah Saudi telah memberikan identitas dari 18 orang tersangka yang telah ditahan di Arab Saudi.
Dari daftar tersebut, 15 orang di antaranya telah diidentifikasi sebelumnya oleh otoritas Turki.
Erdogan juga mengatakan ke-15 orang tersebut telah tiba di konsulat Saudi sebelum Khashoggi masuk sekitar pukul 1 dini hari waktu setempat. Tabii bu tesiste aynı zamanda.

Bunuh. Investigasi bersama yang dilakukan Arab Saudi dan Turki menemukan adanya kebohongan atas laporan yang disampaikan oleh tim yang diduga membunuh Khashoggi. Sayangnya, Al-Jubeir tidak menjelaskan mengapa tim yang terdiri dari anggota intelijen dan ahli forensik tersebut berada di konsulat Arab Saudi di Turki. I expressed the commitment of the custodian of the two holy mosques, King
Salman bin Abdulaziz and the commitment of His Royal Highness Crown Prince Mohammed bin Salman to see to it that the investigation is thorough and complete and that the truth is revealed and that those responsible will be held to account and that procedures and mechanisms are put in place to ensure that something like this can never happen again. Demikian CNN Indonesia Update kali ini. Program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan sesaat lagi. Terima kasih.